Dukungan diberikan langsung kepada Jokowi Minggu pagi di Kota Lama, Semarang, Jawa Tengah.
Dukungan disampaikan oleh Koalisi Alumni Diponegoro yang merupakan perkumpulan alumni beberapa kampus di Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Dalam pidatonya, calon presiden petahana Jokowi mengungkapkan beberapa kasus hoaks yang menyerang kubunya beberapa waktu yang lalu.
Seperti adanya 7 kontainer surat suara yang sudah dicoblos dan kasus hoaks penganiayaan Ratna Sarumpait.
Ada lagi katanya dianiaya.
Mukanya babak belur.
Untungnya, untungnya.
Yang namanya Mbak Ratna Sarumpaet.
Itu jujur.
Saya kenal Mbak Ratna ini lama.
Beliau itu memang berani dan jujur.
Sehingga waktu terakhir-terakhir sudah ramai ya beliau menyampaikan apa adanya.
Ya saya juga terus terang.
Saya sampaikan apa adanya.
Dalam agenda kampanyenya di beberapa titik akhir pekan ini, calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo beberapa kali melontarkan pernyataan keras.
Mengenai berbagai serangan hoaks yang ditujukan kepadanya maupun kubu TKN.
Jokowi menyampaikan dirinya tidak takut apa pun untuk membela kepentingan bangsa saat ditanya soal pidato kerasnya.
Jokowi menjawab pidato keras tidak masalah asal menyampaikan dengan fakta.
Belakangan tapi pidato Bapak mulai agak kencang gitu.

Nggak.
Saya suruh halus terus.
Ya kadang-kadang kita kan bosen.
Bolehlah keras-keras dikit-dikit kan nggak apa-apa.
Yang paling penting menyampaikan.

Yang paling penting menyampaikan data.
Yang paling penting bukan menyampaikan semburan dosa.
Yang penting bukan menyampaikan semburan kebohongan.
Yang paling penting bukan menyampaikan semburan hoax, gitu aja.
Tujuannya apa, Pak?
Pak, pidatonya agak keras. Pidatonya agak.
Tujuannya hanya memberi semangat kepada relawan, kepada
Dalam 2 hari ini.
Yang menyampaikan dukungan kepada kita. Memang perlu militansi dalam setiap kita bekerja.
Joko Widodo melemparkan beberapa pernyataan yang menjadi counter dari serangan yang kerap diterima pemerintahannya.
Ia menyinggung beberapa pernyataan Prabowo mulai dari prediksi Indonesia bubar, propaganda ala Rusia hingga hoaks Ratna Sarumpaet.
Capres petahana Joko Widodo berbicara tajam dalam sehari.
Jokowi menyerang rivalnya Prabowo Subianto dengan berbicara sejumlah isu.
Pernyataan-pernyataan itu disampaikan Jokowi dalam kampanyenya Sabtu kemarin.
Jokowi berbicara saat berkampanye di Surabaya dan Semarang.
Saat bersilaturahmi dengan paguyuban pengusaha Jawa Tengah di Semarang, Jokowi menyinggung soal Indonesia akan bubar dan punah.
Ia meminta jika ada yang berbicara soal Indonesia bubar dan punah,

Yang benar aja, yang benar aja. Bagaimana kita ingin membawa sebuah negara besar seperti ini?
Kalau mengiringi dan mengajak masyarakat dengan pesimisme-pesimisme seperti itu.
Sesulit apa pun tantangan yang kita hadapi, kita harus optimis.
Sebelumnya, pernyataan Indonesia bisa bubar dan punah disampaikan Prabowo berdasarkan novel fiksi karangan Singer dan Co.
Kemudian soal Indonesia bisa punah disampaikan Prabowo dalam Konferensi Nasional Partai Gerindra akhir.
2018 lalu. Kita tidak bisa kalah.
Kita tidak boleh kalah. Kalau kita kalah,
Di Surabaya, Jokowi menyampaikan banyaknya hoax yang menimpa dirinya.
Jokowi menyebut banyaknya hoax dan fitnah itu karena adanya adu domba ala asing.
Jokowi menduga hal itu dilakukan oleh tim ses yang menyiapkan propaganda ala Rusia.
Ada tim sukses yang menyiapkan sebuah propaganda yang namanya propaganda Rusia.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan fitnah.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan dusta.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan hoax.
Ini yang harus segera diluruskan oleh Bapak Ibu sekalian sebagai intelektual-intelektual.
Jokowi juga berbicara mengenai kasus pemukulan ex-Jurkamnas Prabowo Sandiaga Ratna Sarumpait yang ternyata adalah kebohongan.
Jokowi menduga hal itu diarahkan ke pihaknya.
Maksudnya apa sih dulu-dulu?
Ini bonyok kabeh, bonyok semuanya mukanya.
Ini mau diarahkan ke mana sebetulnya? Mau diarahkan ke saya. Bahwa yang
Bahwa yang menganiaya itu adalah kelompoknya 01 gitu.
Mau diarahkan ke sana, tahu.
Nanti ngomongnya apa udah seperti itu? Kriminalisasi.
Perubahan gaya bicara ofensif Jokowi ini tak sekedar dimaknai sebagai bentuk kepanikan atau kekhawatiran, tapi juga percaya diri.
Seperti dikutip dari detik.com,
Komunikasi politik Gun Gun Heryanto mengatakan sebagai incumbent Jokowi punya kepercayaan diri karena memiliki kekuatan real politik.
Namun hal itu bisa juga diartikan sebagai bentuk kepanikan.
Menurut Gun Gun, situasi elektoral Jokowi yang belum aman karena swing voter yang jumlahnya lebih besar menjadi penyebabnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.